Berikutnya, Indonesia berhasil menggunakan KUHP baru menggantikan KUHP lama peninggalan pemerintah kolonial Belanda 2 Januari lalu.
Dengan keberhasilan ini, menurut Guru Besar Hukum Pidana UI, Profesor Dr. Harkristuti Harkrisnowo,
Ini Indonesia akan segera memasuki era hukum pidana yang jauh lebih sesuai dengan kepribadian dan jati diri bangsa.
KUHP lama, hal-hal semacam itu berlawanan dengan kultur dan budaya yang tertanam di masyarakat Indonesia. Z, yaitu tentang perzinahan dan kohabitasi yang mereka anggap ini sebagai bagian dari ranah privat sehingga harusnya negara tidak ikut campur. Yang dilupakan, tadi saya sampaikan adalah bahwa kita di Indonesia, kita bukan negara-negara barat di mana nilai-nilai semacam itu masih tetap dipertahankan oleh masyarakat. Dalam KUHP baru, turut diatur tentang pasal penghinaan pemerintah atau lembaga nasional.
Harkristuti menyatakan bahwa pasal tersebut dibuat bukan untuk membungkam masyarakat.
Menurutnya, Indonesia memang negara yang menganut asas demokrasi.
Namun bukan berarti demokrasi diartikan sebagai demokrasi yang kebablasan.
Perbedaan antara kritik dan penghinaan pun ditekankan dalam pasal tersebut.
Harkristuti menegaskan bahwa tidak akan ada proses hukum tanpa adanya pengaduan.
Yang sah dari pihak yang berhak mengadu, yaitu presiden atau wakil presiden dan pimpinan lembaga negara.
Sementara itu, Topo Santoso, Guru Besar Fakultas Hukum UI menjelaskan bahwa KUHP nasional lebih komprehensif.
Karena banyak memperbaiki kekurangan KUHP kolonial.
Memaparkan intinya perbedaan utama antara KUHP nasional dengan KUHP lama.
Perbedaan-perbedaan yang sangat prinsip, sangat fundamental ya.
Baik mengenai tindak pidana.
Mengenai pertanggungjawaban pidana.
Mengenai pemidanaan, pidana, dan tindakan. Ya.
Ada banyak sekali perbedaannya.
Berikut juga sistematika buku KUHP yang nasional dengan yang lama itu berbeda ya.
KUHP nasional ini hanya dua buku.
Buku 1 aturan umum, buku 2 tindak pidana.
Kalau yang lama ada 3 buku ya.
Adapun Wakil Rektor 1 Bidang Akademik Universitas Negeri Semarang, Zainuri menyampaikan,
Setiap aturan yang telah dibuat dan dirumuskan dalam KUHP baru.
Merupakan cerminan dari jati diri bangsa Indonesia.
Meski dalam proses penyusunannya menimbulkan pro dan kontra.
Harapan kami ya tentunya dapat diimplementasikan dengan tadi yang saya sebut.
Walaupun ini persoalan hukum ya.
Di teorinya Scrummer tadi ada open mind, ya, open heart. Ya.
Ini harus kita buka.
Jadi mengadili atau membuat keputusan itu kan harus tetap mempertimbangkan.
Dan mendasarkan pada.
Hati nurani tentu hati nurani yang berketuhanan yang Maha Esa.
Sebagai perwakilan dari perguruan tinggi,
Zainuri mengapresiasi pemerintah dan DPR RI yang telah menjadikan KUHP sebagai undang-undang.
Ia pun mendukung penuh KUHP baru yang akan berlaku pada tahun 2026 mendatang.